Ya, meski demikian semua tetap bekerja ya, masih tetap menghitung, masih tetap memverifikasi, rekapitulasi, dan juga semuanya transparan nih.
Jangan ada dulu ya, karena banyak sekali pemberitaan pihak-pihak yang sudah mulai klaim sana, klaim sini dan berusaha ingin melaporkan adanya kecurangan-kecurangan gitu.
Ya, nanti kita hasil akhirnya akan dilihat ya di hasil real count.
Jadi Anda bisa lihat ya sedikit demi sedikit bagaimana proses rekapitulasi itu dilakukan.
Dan memang cukup melelahkan, sangat melelahkan, apalagi belum penghitungan anggota legislatif yang masuk ke Senayan ya, atau DPRD dan DPRD itu juga wah cukup melelahkan.
Dan itulah yang membuat mengapa begitu banyak jatuh korban akibat kelelahan dalam hal penghitungan surat suara ini.
Yang paling pasti mau caleg ataupun capres semuanya menanti ya bagaimana keputusan KPU resminya.
Yakni Ma'ruf Amin menyatakan suara warga Nahdlatul Ulama menjadi penentu kemenangan pasangan Capres 01.
Menurut Ma'ruf Amin, penentuan pemenang Pilpres ditentukan oleh KPU.
Sementara itu, calon wakil presiden nomor urut 02 Sandiaga Uno menyatakan hasil resmi hitung KPU di Provinsi Bengkulu yang memenangkan dirinya dan Prabowo.
Menjadi penyemangat para relawan untuk tetap mengawal perhitungan suara hingga KPU mengumumkan hasil akhir.
Calon Wakil Presiden nomor urut 01 Ma'ruf Amin menyatakan suara warga Nahdlatul Ulama akan menjadi penentu kemenangan Capres 01 dalam kontestasi pemilu Presiden 2019.
Hal ini disampaikan Ma'ruf saat mengunjungi kantor wilayah Nahdlatul Ulama Jawa Timur Minggu sore.
Ma'ruf juga menambahkan, sampai saat ini kemenangan pasangan 01 versi hitung cepat ditentukan oleh tebalnya kemenangan suara di Jawa Tengah, Yogyakarta, dan Jawa Timur.
hal itu menurut amin menunjukkan solidnya suara warga nadatul ulama yang menjadi penentu kemenangan capres satu dalam kontestasi pemilu presiden dua ribu sembilan belas

Kenaikannya cukup besar dan itu saya kira.

Sementara itu calon wakil presiden nomor urut 02 Sandiaga Uno menyatakan.
Hasil resmi situng KPU di Provinsi Bengkulu yang memenangkan dirinya dan Prabowo.
Menjadi penyemangat para relawan.
Menurut Sandi, torehan ini membuat relawan menjadi lebih semangat.
Untuk tetap mengawal perhitungan suara sampai hasil akhir resmi diumumkan KPU.
Apalagi hasil hitung KPU yang memenangkan pasangan 02 ini bertolak belakang.
Dengan hasil quick count beberapa lembaga survei yang sebelumnya menyebut.
Jika pasangan 01 lah yang unggul di Bengkulu.
Itulah yang saya sampaikan awal bahwa kita harus tunggu sampai perhitungan akhir.
Karena apa yang terjadi bisa sangat berbeda dengan hasil perhitungan.
Apalagi nanti kalau perhitungan manual.
Jadi mari kita tidak tergesa-gesa, kita gunakan kesempatan ini untuk mengawal proses demokrasi kita.
Dari total 813.350 TPS di seluruh Indonesia.
Tim Liputan, CNN Indonesia.